Upaya pencarian dan penyelamatan KRI Nanggala 402 yang hilang di perairan Bali terus dilakukan.
Namun hingga Kamis siang, keberadaan KRI Nanggala 402 belum terdeteksi.
Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto berharap seluruh awak kapal selam tersebut dapat diselamatkan.
Dalam konferensi pers yang digelar di Base Op Lanud 1 Gusti Ngurah Rai, Badung, Bali, Kamis siang.
Kepala Staf Angkatan Laut Laksmana TNI Yudo Margono mengatakan.
TNI AL sempat mendeteksi adanya gerakan lewat magnet meter dari KRI Rimau pada Kamis pagi.
Kemagnetan yang tinggi itu ditemukan di kedalaman 50 hingga 100 meter melayang.
Temuan ini diharapkan bisa menjadi titik terang pencarian.
Kasal berharap KRI Rigel yang akan segera tiba dan KRI Pulau Rimau 724 yang dipasangi multibeam Echo Sounder bisa membantu merinci temuan awal ini.
Estimasi KRI Nanggala timbul sesuai jadwal ini adalah jam 05.
jadi harusnya kita bisa mencari temuan awal ini
Apabila komunikasi tidak terjalin sesuai jadwal, mereka sebenarnya sudah harus timbul.
Ya, namun demikian pada jam 05.15 KRI Nanggala tidak timbul.
Kemudian pada jam 05.15 kita adakan prosedur sublok.
Yang mana aksi yang dilaksanakan apabila kapal selam hilang kontak dan diduga mengalami permasalahan.
Kemudian pada 06.46 kita laksanakan.
Jadi 3 jam dari waktu hilang kontak.
Sehingga seluruh unsur-unsur yang melaksanakan pengamanan di luar untuk melaksanakan pencarian, latihan kita tunda.
Selanjutnya akan kita laksanakan isyarat sapsang apabila kapal selam sudah dipastikan tenggelam dengan bukti otentik.
Jadi sampai sekarang belum ada bukti otentik.
Artinya belum terdeteksi di mana posisinya.
Sehingga belum kita.
Isyaratkan untuk Sapsang sesuai tadi yang disampaikan Bapak Panglima TNI.